Dan kini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Nur Aspasya di Balai Kota Jakarta.
Yang menarik sebelum saya ke pertanyaan yang selanjutnya, sederhana sekali.
Ketika Tanah Abang Explorer kemudian diimplementasikan atau ketika Jalan Jati Baru ditutup.
Apakah Pemprov DKI Jakarta tidak melakukan kajian mendalam?
Tidak adakah policy memo yang memang mengukur adanya potensi kerugian pengemudi angkot?
Yang memang sudah berdekade mencari nafkah di titik-titik tersebut.
Ya, selamat sore Hera.
Terkait dengan data ataupun kajian yang dilakukan Pemprov DKI Jakarta.
Terhadap kemudian eksekusi kebijakan dari Tanah Abang Ekspor tersebut.
Sandiaga Uno, Wakil Gubernur DKI Jakarta, mengatakan bahwa mereka hanya berpatokan kepada satu target.
Yakni adanya peningkatan ataupun kemauan masyarakat untuk menaiki kendaraan umum secara massal begitu.
Dan ini juga yang menjadi salah satu target mereka.
Kenapa mereka kemudian membuat atau
Pun menciptakan ada bus Tanah Abang Explorer.
Dan itu merupakan salah satu bus yang diintegrasikan di bawah langsung Pemprov DKI Jakarta.
Lain terkait dengan kemauan masyarakat yang enggan beranjak dari menggunakan kendaraan pribadi.
Ataupun transportasi online ke kendaraan umum.
Ini yang menjadi landasan dasar dari Pemprov DKI Jakarta.
Akhirnya terciptalah kebijakan ini.
Dan terkait dengan adanya juga kajian.
Adanya penurunan penghasilan dari para pengemudi angkot begitu yang kemudian.
Berdasarkan juga kami dapatkan informasinya.
Mereka mengaku ada penurunan hingga 50 hingga 60% setelah adanya kebijakan ini.
Dari Anies Sandi mengatakan bahwa solusi yang sama masih terkait dengan OKO Trip.
Di mana mereka juga mengintegrasikan angkutan angkot dengan juga bus-bus yang ada di DKI Jakarta.
Dan hingga saat ini memang terkait dengan demo itu sendiri.
Bagaimana sikap Pemprov belum ada yang pasti begitu, Hera.
Karena terakhir dari Kadishub sendiri mengatakan bahwa mereka sudah membentuk
Tim kecil, baik itu perwakilan dari pihak pengemudi angkot.
Dan juga dari Dinas Perhubungan.
Yang di mana mereka sendiri akan melakukan rembuk suara lagi besok jam 9 pagi di Balai Kota.
Dan terakhir setelah mereka mendapatkan kepastian.
Ya, memang belum kepastiannya secara clear.
Karena memang jalan di Jati Baru itu sendiri.
Secara firm sekali belum bisa dibuka oleh Pemprov DKI Jakarta.
Karena hanya demo tadi.
Dan saat itu mereka bergerak menemui sejumlah anggota dewan.
Tadi sempat juga diterima secara langsung.
Oleh Ketua Fraksi dari Partai Nasdem, Bestari.
Di mana dalam pertemuan itu.
Dia juga mengatakan bahwa aspirasi ini akan disampaikan ke lintas fraksi.
Dan lagi mereka juga belum bisa menyatakan ada juga kesepakatan yang bisa dihasilkan dari pertemuan tersebut.
Walaupun kemudian dalam demo tersebut secara jelas.
Mereka menyebutkan ada tiga setidaknya poin utama.
Yang mereka anggap bahwa mereka sendiri mengalami kerugian.
Akibat dari kebijakan yang sudah diterapkan.
Sejak 2 bulan yang lalu.
Terkait juga dengan persentase adanya penghasilan penurunan.
Belum lagi ada juga dianggap Pemprov DKI Jakarta ini.
Tidak merealisasikan adanya sejumlah hak warga.
Untuk kemudian menggunakan trotoar.
Dan juga dianggap juga melanggar sejumlah aturan hukum.
Yang saat ini memang berlaku di DKI Jakarta.
Dan hal ini yang kemudian menjadi landasan dasar.
Yang masih menjadi bagaimana kajian ke depannya.
Dan ini masih kami menunggu.
Bagaimana sebetulnya sikap resmi dari Anies Baswedan.
Dan juga Sandiaga Uno.
Selaku Gubernur dan juga Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Sisi, tampaknya di belakang Anda sudah hadir Sandiaga Uno.
Tapi sedikit saja Sisi, saya ingin mengulik sedikit.
Kita sangat mengapresiasi OKO Trip ya.
Untuk sebuah efisiensi.
Tapi bahwa sebuah kebijakan itu harus mengayomi seluruh stakeholder.
Jadi sebuah pertimbangan utama juga.
Karena ada supir angkot yang juga merupakan stakeholder.
Dari bagian kebijakan.
Yang Anda dapat opsi-opsi mungkin saja mereposisi dari supir.
Untuk mereka ataupun mereka akan menjadi driver.
Untuk program Tanah Abang Explorer misalnya. Jadi sehingga tidak.
Pencarian mereka, tapi mereka direposisi begitu untuk program yang
Mereka tetap akan melakukan.
Peremajaan dan juga terkait dengan sumber daya.
Sendiri, Sandi juga sempat
Mengatakan akan bekerja sama dengan sejumlah transportasi.
Mungkin ini agak kontradiksi dengan janji kampanye yang dikhawatirkan dengan adanya demo ini memang menciptakan adanya pengangguran dan juga penurunan penghasilan.
Dari Anies Sandi sendiri mengatakan bahwa mereka juga tengah mencari solusi atau jalan keluar disesuaikan dengan kerjasama Pemprov termasuk dengan transportasi online tersebut agar kemudian tidak bertambahnya angka pengangguran.
Tapi kemudian lagi Hera, ini masih kita lihat bagaimana probability dari kemudian cita-cita dari Anies dan Sandi ini terkait dengan program ini. Dan ini juga masih kami tunggu karena faktanya sendiri OKO Trip sendiri ini juga masih mengalami sejumlah perbaikan lantaran memang belum begitu dikenal oleh masyarakat untuk dioperasikan di jalan raya.
Ya, Sisi, menarik sekali. Terima kasih. Di belakang Anda tampaknya sudah siap-siap untuk konferensi pers.
Nur Aspasya, produser lapangan CNN Indonesia, terima kasih atas laporan.